Eh, Pak Haji.
Mau ke mana malam-malam?
Ntar kalau kesamber setan keder gimana?
Mani kelihatannya lagi senang betul.
Aduh, aduh, aduh, Pak Haji.
Jangan kebanyakan emosi.
Nanti kena stroke tambah jelek.
Sok tau lu.
Gua mau jalan dulu.
Nah, yang kedua itu.
Si Mahmud punya ide menarik.
Di buburnya tuh.
Cuman dia buka di tempat lain.
Ya itu namanya.
Mau buka cabang juga.
Kayak kita di mall, Bang.
Enggak, Roni mah beda.
Mahmud itu mau bayar sewa.
Dia yang keluarin.
Ya kan, Mak?
Nanti Bang Sulam juga dapat untungnya.
Gitu ya, Bang.
Menurut ayah nih.
Ini kesempatan bagus, Bang.
Abang tidak harus keluarin modal.
Bubur ayam Haji Sulam bisa tambah ngetop.
Gitu ya, Rob ya?
Itu harus dikelola dengan baik.
Manajemennya harus profesional.
Apalagi ini baru buat abang.
Jadi harus serius.
ada resiko juga ya
Juga ya.
masuk ke labu
masuk ke labu
Pasti.
Aduh.
Lu nggak jadi ngisi pengajian?
Habis dari pengajian ke mana?
Rum mau ngajar ke TPQ.
Lo pergi sama Robi kan?
Gak usah bohong.
Masya Allah, Rum.
Lu kagak mau nurut sama orang tua lo.
Mau nurut sama siapa lagi lo?
Apa Abah kurang tegas?
Bahwa Abah sama Umi tuh gak ridho lu sama si Robi, tahu?
Bah, sebenarnya Bang Robi itu kurang apa sih, Bah?
Kenapa sih Abah selalu negatif sama Bang Robi?
Bang Robi itu kan soleh, baik orangnya.
Terus apa lagi sih, Bah?
Apa karena dia itu adik iparnya Bang Sulam?
Nah, itu masalahnya.
Pokoknya Abah nggak ridho.
Sampai kapan pun lu gak bakal restui nikah sama dia. Tahu?
Atau lu mau nikah sama dia.
Supaya lu bisa nikah sama dia.
Sama Umi jahat.
Waduh, kalian berdua ini benar-benar orang tua yang tersadis di dunia.
Tahu apa lu tentang
Hidup lo aja blangsak kayak begini.
Yang Mahmud nih.
Ngapain tuh, Bah?
Si Mahmud ngetuk ngetuk pintu kamarnya si Rum.
Iya, bener, Bah.
Boleh nggak pintunya dibuka?
Rum, jangan nangis mulu.
Nangis tuh gak nyelesain masalah.
Tapi Rum kecewa aja, Cing, sama sikapnya Abah sama Umi.
Kalau abah lo kagak mau jadi wali.
Biar encing lo yang maju.
Gimana kalau si Mahmud beneran nekat?
Menjadi walinya si Rum.
Itu dia, Abah.
Jangan-jangan si Mahmud datang kemari.
Ada hubungannya sama si tukang bubur itu.
Ada dua ya hubungannya Umi.
Pertama, si Sulam kasih kerjaan si Mahmud.
Terus yang kedua?
Yang kedua, si Mahmud siap jadi wali si Rumana.
Nah, yang pertama sama yang kedua tuh.
Pasti ada ikatannya sama si Sulam.
Wah, ini nggak bisa dibiarin, Mi.
Malam ini juga Abah akan ngelabrak si Sulam.
Kalau emang abah mau jalan nih hari juga.
Biar kalau abah marah si Sulam tuh jadi takut.
Memang ada doa gitu?
Kagak ada sih.
keren bisa bisa ucap ya
Ya elah, Mi.
Mau ke mana malam-malam?
Masih ayang-ayangan aja.
Ntar kalau kesamber setan keder gimana?
Mani kelihatannya lagi senang betul.
Gua lagi emosi nih.
Aduh, aduh, aduh, Pak Haji udah tua.
Jangan kebanyakan emosi.
Nanti kena stroke tambah jelek.
Sok tau lu. Udah deh.
Gua mau jalan dulu.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Pak Haji emangnya mau ke mana?
Mau ke rumah Sulam.
Malem malem gini ke rumah Sulam mau ngapain?
Eh, gua nggak cerita sama lu.
Lu kan temennya Sulam, sono lu.
Haji Muhyiddin ngapain ya tengah malam?
Beset ke rumahnya Haji Sulam.
Ini jangan-jangan nih ada sangkut pautnya nih.
Sama si Mahmud.
Ah, gue ikutin ah.
Robi, keluar lo.
Sulam, Robi, keluar lo.
Masya Allah, Haji Muhyiddin.
Gua mau beresin urusan lu.
Gua sekarang juga.
Lagi sih.
Ada apa sih Pak Haji Muhyiddin?
Malam-malam begini brek brek.
Gak enak, Pak Haji.
Didengarnya sama tetangga malu.
Gua kagak peduli, yang malutan lu.
Karena lu akan ketahuan.
Cari perkara sama gua.
Perkara apa lagi ya?
Eh, lu jujur aja ya.
Si Mahmud datang kemari.
Ke kampung ini tiba-tiba kan atas undangan lo.
Alah, kagak usah berlagak deh lo.
Gua udah tahu.
Kan sengaja lu datengin adik gua kemari si Mahmud.
Waduh, Pak Haji.
Gimana caranya ngedatengin?
Mahmud kemari saya juga nggak tahu, Pak Ji.
Lagian apa manfaatnya?
Saya datengin dia.
Baiknya besok pagi aja gue tanyain.
Sama Haji Sulam. Apa yang terjadi?
Lu sengaja menghubungi adik gua melalui preman.
Supaya kembali ke kampung ini, ya kan?
Pikiran dari mana itu, Pak Haji?
Lu bakal minta adik gua untuk gantiin gua.
Sebagai wali dalam perkawinan.
Rumana dengan Dobi, ya kan?
Hayalannya ketinggian, Pak Haji.
Ambil ceritanya ngejelimet begitu.
Lu jangan bercanda deh, gue ini serius.
Oh, saya malah lebih serius lagi, Pak Haji.
Udah, gini aja deh.
Bapak Haji Muhyiddin YTH.
Hormat, ya.
Usah diterusin deh. Ntar ceritanya semakin ke mana-mana nih.
Jadi ngelantur. Ya.
Sebelum Rumana dan adik gua Mahmud.
Datang memaksa gua pulang. Tahu lo?
Bisa sampai pagi nih kayak klinik 24.
ada apaan sih
Ada apaan sih? Kita di sini.
Nih, salah satu orang yang merusak.
Rumah tangga gua.
Tumben Pak Haji datang kemari.
Lu jangan sok ramah sama gua.
Ini gua tegesin lo, ya.
Pokoknya gua nggak ridho.
End. Finish. Paham lo?
Sampai segitu bencinya Haji Muhyiddin.
Ampe-ampe kisah asmara lu.
Ame Rumana jadi korban.
Siapa, Bang, yang jadi korban?
Aye kagak jadi korban.
Ayah masih sanggup manjatin.
Apalagi cuma rumahnya Haji Muhyiddin.
Lu mau kawin lari? Iya.
Kagak lah, Bang. Kalau ayah lakuin itu.
Bang Sulam bisa jadi korban.
Omongan gue dibalikin, udah pinter lu ya.